Jawa Timur menjadi tempat peluncuran visi dan misi Koalisi Indonesia Bersatu besutan Partai Golkar, PAN, dan P3.
Jawa Timur dianggap menjadi wilayah penentu dalam pemilu, khususnya kontestasi Pilpres 2024.
Visi misi yang diusung adalah program akselerasi transformasi ekonomi nasional.
Berbeda dengan konsolidasi atau deklarasi parpol pada umumnya.
KIB secara terbuka memberikan kesempatan pada akademisi untuk mengkritisi dan memberikan masukan pada visi misi yang ditawarkan setelah tiga ketua umum memaparkan gagasannya.
Kami membuka ruang untuk bertengkar pikiran, sekali lagi, konsep, gagasan, agar kita menjadi bangsa yang produktif.
Dan Pak Airlangga tadi mengatakan agar kita menjadi bangsa yang maju pada 2035.
35 mendatang itu. Dan.
Tidak ada negara maju tanpa berdaulat energi.
Tidak ada negara yang bisa jadi negara maju tanpa berdaulat di bidang pangan.
Oleh karena itu tadi kami semua di sini menyampaikan gagasan konsep itu tentu terbuka untuk mendapat masukan-masukan.
Walaupun saat ini KIB terdiri dari tiga parpol, namun koalisi ini mengaku akan terbuka bagi partai lain untuk bergabung.
Selama visi dan misi mereka untuk membangun Indonesia ke depan bisa sejalan.
Sampaikan bahwa di dalam koalisi ini kita tidak menutup diri.
Untuk partai-partai lain yang ingin memang bergabung, bisa kita meng-create bersama ide dan gagasan terbaik kita masing-masing.
Untuk dituangkan dalam pekerjaan membangun bangsa itu sangat kita terbuka.
Jadi sudah ada sinyal memang, tapi ya itu nanti mungkin akan dilihat perkembangannya di pusat.
Karena bagaimanapun koalisi ini dimulainya harus dari tingkat pusat, bukan dari tingkat kabupaten maupun provinsi.
Nanti ke depan sudah ada sinyal-sinyal lah.
Mungkin publik juga sudah mulai

Akan ada sinyal-sinyal partai yang akan bergabung juga pada KIB ini.
Strategi komunikasi politik Koalisi Indonesia Bersatu dinilai dosen ilmu komunikasi Universitas Negeri Yogyakarta.
Sebagai sesuatu yang unik dalam kontestasi politik di Indonesia.
Pasalnya, koalisi ini secara terbuka memberikan ruang bagi masyarakat untuk memberikan masukan dalam visi dan misinya.
KIB ini menawarkan strategi kampanye yang menarik saya rasa di perhelatan.

Karena yang mereka lakukan tidak hanya sekedar menjual figur, menjual sosok siapa capres yang akan mereka usung.
Tetapi kemudian KIB menawarkan adanya semacam memberikan aspirasi gitu ya, ruang bagi masyarakat dan khususnya akademisi.
Untuk kemudian mengkritisi dan memberi masukan gitu ya terkait dengan program yang akan mereka bawa di pemilu.
2024. Saya rasa ini adalah
Upaya mereka untuk membranding diri, KIB membranding diri sebagai koalisi yang mengedepankan politik programatik.
Yaitu politik yang berdasarkan kepada asas, platform, visi, misi, dan program kerja ke depan.
Hingga saat ini KIB belum mengumumkan siapa figur yang akan diusung dalam Pilpres 2024.
Yang jelas kriteria calon harus memiliki rekam jejak yang bagus dan nasionalisme yang tinggi.
Risa, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.